Pembuat Numa Onate atau rumah adat Rohua pun sudah memperhitungkan desain yang tahan gempa.
Nah, ketika kami masuk pun kemarin dilantik oleh Pak Wali.
Kalau Dandi itu mungkin bikin space-nya.